Ya Allah. Wih, enak banget, alhamdulillah.
Waduh. Wahai Positi yang cantiknya kayak Nikita Willy. Kenapa gerangan engkau tersedut? Aku bukan.
Tersedut, Pakde. Aku lagi terhura. Terharu. Iya, maksudnya itu.
Udah muji-muji begitu, udah nyeramain begitu, ujung-ujungnya pada kentut lagi.
Yang kentut siapa? Itu kentut sampai berudul begitu, udah kayak petasan. Ini bukan suara.
Kentut Positi. Ini suara aneh.
Dapur, dapur, dapur. Masa kentut begitu? Apa kagak ngomong itu? Pakde.
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ini siapa kelakuannya nih? Astagfirullahaladzim. Ih, Pakde, tega banget tadi di
Luar kentut, sekarang di dalam berantakin dapur.
Pade, ya Allah, kelakuan Pade emang bener-bener kayak anak kecil.
Positi yang cantik kayak Nikita Willy. Tadi kan kita berangkat bareng. Datang bareng. Saya
Lari ke dapur karena mendengar suara bunyi komprang. Terus ini sama siapa dong pada ambak-ambakan begini?
Pade. Kalau Trio Bemo nggak mungkin dia ikut pawai obor. Lalu siapa? Curiga Pade. Siapa, Pade? Tuh kan, dengar nggak suaranya?
Pakde mastiin dulu itu tikus apa bukan.